Apa yang sebenarnya menjadi sikap resmi Partai Demokrat?
Karena sebelum-sebelumnya begitu Bu Nur Hayati bahwa disebutkan muncul di media sosial nama Ani Yudhoyono.
Merupakan calon presiden Partai Demokrat 2019 beredar di media sosial.
Elit partai juga sempat menyikapi atau menanggapi tentang hal ini begitu.
Tetapi kemudian dikoreksi seperti kata Pak Khairon tadi yang diwawancara oleh rekan saya.
Heranov mengatakan bahwa bukan, ini bukan sikap resmi.
Ini Tour de Java SBY ini hanya terkait pilkada serentak.
Bagaimana sebenarnya Bu sikap resmi tentang posisi Bu Ani ini?
Jadi sebetulnya memang apa yang dikatakan rekan saya benar ya.
Kita belum sama sekali mengeluarkan sikap resmi.
Kalau misalnya sejak 2014 ketika kami mencari calon presiden.
Itu memang sempat sangat menguat.
Artinya kader menginginkan Ibu Ani.
Karena kita merasa bahwa ya Ibu Ani itu memang cocok gitu ya.
Di samping pengalamannya 10 tahun mendampingin Presiden SBY.
Juga beliau kan apa namanya menjadi pembina dari SIKIP kan.
Briliannya beliau punya ide-ide yang bagus ya.
Seperti gagasan beliau tentang Indonesia Pintar.
Indonesia sehat dan Indonesia hijau.
Itu kan gagasan.
Pengalaman-pengalaman itu menurut Anda?
Untuk menjadi seorang calon presiden loh, Bu.
Saya kira apakah seorang calon presiden itu kita lihat presiden-presiden kita yang dulu.
Apakah harus punya pengalaman menjadi presiden?
Pengalaman di bidang pemerintahan misalnya?
Saya kira pengalaman itu ya kan didapat dari hidup.
Bagaimana kita ketika mendampingi.
Suami ya.
Atau kita pengalaman hidup.
Itu saya kira yang membuat kita matang.
Kan pengalaman itu tidak harus pengalaman di pemerintahan.
Tidak harus pengalaman di dalam politik.
Tetapi kematangan hidup.
Pengalaman hidup yang membuat kita lebih matang dan lebih bijak.
Kalau kita lihat track record Pak SBY sendiri.
Menjadi Menko begitu ya.
Di era presiden sebelumnya.
Lalu baru bisa kemudian menjadi presiden.
Bahkan di sebelum-sebelumnya banyaklah rekam jejak Pak SBY begitu kan.